Karena menggunakan lagu yang upbeat atau energik.
Mulai dari Jabodetabek, Singkawang, Lampung, Palembang hingga Riau.
BNPB sudah mengirimkan, menggeser cukup banyak.
Dengan harga bawang mentah yang dibeli di kisaran Rp20.000 sampai Rp35.000 per kilogramnya.
Karena di masa peralihan ini memang cuacanya diperkirakan akan berlangsung secara ekstrim.
Kita bisa lihat di dalam tabel dari hasil proyeksi IMF tersebut.
Itu juga merupakan kawasan yang memang sudah menjadi dalam tanda kutip.
Degradasi daya dukung dan daya tampung, sehingga kemudian daerah yang dulunya
Dalam RAPBN 2024, pemerintah juga mengalokasikan kenaikan anggaran.
Kemudian governance berjalan bisa dengan baik, maka ICOR bisa turun 4%.